Setelah musim lalu sempat terseok-seok karena masalah finansial.
Klub basket Hang Tuah akan mengarungi kompetisi Liga Basket Indonesia musim 2019.
Dengan menggait sponsor baru.
Hang Tuah juga kembali merekrut pemain senior Kelly Purwanto.
Untuk memperkuat skuad mereka musim depan.
Menjalani musim kompetisi Liga Basket Indonesia musim depan,
Klub yang diarsiteki pelatih kepala Andika Saputra ini.
Akan menggunakan nama resmi Amarta Hang Tuah.
Dengan dukungan dari perusahaan fintech ini,
Hang Tuah diharapkan akan dapat melebihi prestasi yang diraih di musim 2017.
Saat untuk pertama kalinya menembus babak semifinal kompetisi IBL.
Sejumlah perbaikan pun telah dilakukan pihak manajemen klub untuk mendukung target tersebut.
Tahun ini kita udah bikin home base itu dalam bentuk lapangan.
Lapangan jadi kita udah punya sendiri, lapangan yang emang standar internasional.
Yang standar FIBA itu kita buat sendiri khusus untuk profesional Hang Tuah.
Itu lokasinya di daerah Bango, di daerah Jakarta Selatan.
Dan untuk lokasi mesnya sendiri kita di Jakarta Selatan, tepatnya di wilayah Kemang.
Itu semua pemain itu di situ.
Dari segi mesnya, dari segi makanannya, semuanya udah kita atur semua.
Diisi oleh mayoritas pemain muda, Amartha Hangtuah pun kembali merekrut Kelly Purwanto.
Mantan pemain Hang Tuah yang musim lalu sempat bermain untuk Bogor Siliwangi.
Kelly diharapkan dapat kembali membimbing para pemain muda Hang Tuah.
Seperti yang dilakukannya.
Dua musim lalu saat membawa Hang Tuah melaju ke semifinal.
Tentunya jadi challenge buat kita sih.
Kita dapat tanggung jawab yang besar, dapat fasilitas yang memadai.
Ya, kita dituntut untuk memberikan prestasi yang lebih.
Di mana kita sempat jadi empat besar, ya di situ patokan kita.
Gue harap mereka bisa belajar dari apa yang udah gue dapet di liga kan.
Gue udah banyak pengalaman lah, enggak gue bakal share ke mereka juga.
Tidak hanya mendukung tim tampil di IBL,
Hang Tuah juga mendukung kegiatan Akademi Bola Basket Hang Tuah.
Yang membina anak-anak berusia 6 hingga 18 tahun.
Erlangga Wisnuaji, Andra Anhar, Jakarta.